Kecelakaan lalu lintas juga terjadi di dua lokasi berbeda pada Kamis siang.
Di ruas tol Cikampek, kecelakaan yang melibatkan kendaraan minibus biro travel dan sebuah truk.
Menyebabkan sopir minibus tewas seketika di lokasi kejadian.
Sementara di Karawang diduga akibat sopir mengantuk.
Sebuah minibus masuk ke dalam saluran irigasi di pinggir jalan.
Kecelakaan ini terjadi di Jalan Tol Jakarta Cikampek.
Tepatnya di kilometer 68.900 atau di wilayah Dawuan, Karawang.
Kecelakaan terjadi ketika minibus yang melaju kencang menyalip kendaraan lain.
Dan menabrak truk yang sedang berhenti di jalur cepat.
Tabrakan pun tak terelakkan yang menyebabkan sopir minibus tewas seketika.
Dengan luka parah di bagian kepala.
Sedangkan kernet dan sopir truk hanya menderita luka ringan.
Adapun minibus tak berpenumpang yang menabrak truk mengalami kerusakan parah di bagian depan.
Nungguin temen datang yang mau ganti ban. Terus? Saya istirahat nyantai di belakang mobil.
Tiba-tiba kejadian dari belakang.
Pasca kejadian, korban tewas dan terluka dievakuasi ke Rumah Sakit Thamrin Purwakarta.
Untuk dirawat secara intensif oleh tim medis.
Korban tewas bernama Omat Rohmat, pria berusia 30 tahun, warga Waled, Cirebon.
Di Jalan Raya Johar Lamaran, Karawang,
Diduga akibat sopir mengantuk, sebuah minibus masuk ke dalam saluran irigasi.
Sedalam 1 meter pada Kamis siang.
Sebelum kecelakaan, minibus sempat menabrak sebuah tiang telepon.
Dan dua warung di pinggir jalan.
Beruntung tak ada korban jiwa dalam peristiwa ini.
Namun sejumlah warung milik pedagang rusak.
Dan seorang pengunjung warung mengalami luka ringan.
Nabrak apa itu, Pak? Nabrak warung soto. Warung soto ya, Pak? Nggak, atau ada korban nggak, Pak?
Ada anak PKL lagi makan, pas lagi dibawa ke rumah sakit sih. Tadi saya sempat ngobrol sama supirnya. Dia kan diam aja. Turun kamu.
Turun, turun, turun, itu ada korban. Kenapa?
Ngantuk, Pak, saya ngantuk, Pak. Udah, Pak, nanti, Pak, urusannya nanti aja nih, saya ngantuk.
Akibat kecelakaan ini, arus lalu lintas di Jalan Raya Johar Lamaran Karawang macet.
Dian Firmansyah, Karawang.